Gubernur Nusa Tenggara Timur, Victor Laiskodat bersikeras untuk tetap menutup Pulau Komodo.
Salah satu pulau di kawasan Taman Nasional Komodo pada 2020 mendatang.
Gubernur beranggapan penutupan penting untuk mengoptimalkan konservasi.
Sementara warga sekitar menolak kebijakan pemerintah provinsi.
Gubernur Nusa Tenggara Timur, Victor Bungtilu Laiskodat kembali menegaskan komitmennya.
Untuk menutup sementara Pulau Komodo dari seluruh kegiatan pariwisata selama satu tahun.
Menurut Gubernur Victor, penutupan Pulau Komodo menjadi penting.
Agar konservasi terhadap binatang purba komodo dapat.
Bahkan dia pun mengklaim Presiden Joko Widodo turut mendukung rencananya.
Presiden telah setuju untuk ini dilakukan pembenahan.
Satu tahun kita khusus hanya untuk Pulau Komodo.
Jadi pulau-pulau yang lain silahkan dikunjungi.
Tapi Pulau Komodo kita akan pembenahan.
Kita akan rapikan kembali hutannya dengan baik. Pakan.
Makanan daripada komodo kita siapkan dengan baik.
Menurut Gubernur NTT,
Penutupan kawasan konservasi Komodo tidak akan merugikan masyarakat.
Sementara terkait adanya penolakan dari warga setempat.
Victor mengaku memaklumi karena warga belum mendapatkan informasi yang cukup lengkap terkait rencananya.
Saat ini jumlah penduduk Pulau Komodo mencapai sekitar 1.764 jiwa dari 464 kepala keluarga.
Dari jumlah itu, sekitar 80-an% sudah beralih profesi.
Dari nelayan menjadi pelaku pariwisata.
Beberapa dari mereka kini menjadi pedagang souvenir, ranger, naturalis guide, pelaku kuliner, dan lainnya.
Warga mengaku penghasilan menggeluti sektor pariwisata lebih menjanjikan ketimbang menjadi nelayan.
Namun rencana Gubernur NTT memunculkan kekhawatiran warga.
Mereka tak bisa membayangkan nasib mereka ke depan jika kawasan Pulau Komodo.
Tetap ditutup pemerintah untuk konservasi kawasan dan perbaikan sarana dan prasarananya.
Seandainya masyarakat Komodo di sana itu tutup, jangan.
Jangan pun kampung Komodo itu dikosongkan.
Di sini saja tutup sementara.
Di mana mata pencarian kami di sini, Pak?
Karena mata pencarian kami ada di souvenir dan kuliner.
Pulau Komodo merupakan salah satu pulau yang masuk dalam kawasan konservasi.
Pengelolanya ialah Balai Taman Nasional Komodo atau BTNK.
Yang bertanggung jawab kepada Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau KLHK.
Sementara baik pemerintah Kabupaten Manggarai Barat
Maupun pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Belum memiliki kewenangan khusus untuk mengelola Taman Nasional Komodo.
Aryo Jempau, Labuan Bajo, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.